Kalau nasi Hainam ini memang dari mertua saya turunin memang udah kayak gini.
Oma saya itu kalau masak nggak ada cicip, jadi dia lempar bumbu.
Udah lebih dari Wonder Woman. Vision Plus.